Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan penyalahgunaan bansos dengan melanggar undang-undang APBN.
Dan dampaknya bagi perolehan suara pasangan calon nomor urut 2.
Satu, bahwa berkenaan dengan hasil tindak lanjut laporan berkenaan dengan bantuan sosial beras.
Bawaslu menyampaikan surat nomor 150 2024 perihal pemberitaan status laporan tanggal 2 Februari 2024.
Tidak registrasi dengan alasan tidak memenuhi syarat formil dan material.
Dua, bahwa berkenaan dengan laporan dugaan pelanggaran pemilu berupa tuduhan dan penghasutan masyarakat.
Atas beredarnya bantuan sosial berupa beras dengan tindak lanjut laporan tidak diregistrasi dengan alasan memenuhi syarat formil.
Selanjutnya, Bawaslu menyampaikan surat nomor 4128.1 2024 perihal pemberitaan status laporan tanggal 12 Februari 2024 kepada pelapor.
Dua, tiga, berkenaan hasil tindak lanjut laporan berkenaan dengan Presiden Joko Widodo.
Diduga melanggar asas netralitas saat melakukan kunjungan kerja ke Kabupaten Serang, Banten.
Dengan spanduk bergambarkan paslon dua.
Temuan atau laporan berdasarkan hasil kajian terhadap laporan nomor 001 2024 tanggal 18 Januari 2024.
Tidak ditindaklanjuti karena pelaporan tidak memenuhi unsur pelanggaran pemilu.
Empat, bahwa berkenaan dengan dugaan pelanggaran pemilu yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Diduga melanggar melakukan kunjungan kerja ke Serang, Banten.
Jokowi bagi-bagi bansos di Banten dengan spanduk berdasarkan paslon nomor urut 2.
Bawaslu Provinsi Banten mengeluarkan hasil kajian terhadap laporan nomor 002 tanggal 18 Januari 2024.
Tidak ditindaklanjuti karena pelaporan tidak memenuhi unsur pelanggaran pemilu.